Telah melakukan efisiensi usaha sejak tahun 2013 untuk berjuang menjaga
Kelangsungan usaha dan mengatasi kerugian akibat beban biaya operasional yang besar. Beban biaya operasional tidak sebanding dengan penjualan atau pendapatan usaha dan kian terbebani.
Ketika pandemi melanda di 2020. Manajemen terpaksa menutup beberapa toko di kota Surabaya, Semarang, Gresik, Magelang, Bogor, Bekasi, dan Jakarta. Kalau saya pribadi sih saya sangat ya menyayangkan terlepas dari manajemen mereka ya. Karena biar bagaimanapun buku-buku kayak begini kayak enak gitu loh kalau buat dibaca. Memang sekarang era digitalisasi ya serba digital, tapi keorisinalan dari fisik ini nggak bisa kayak digit, nggak bisa tergantikan.
Kalau menurut aku sendiri buku itu kayak untuk pengalih dari HP.
Biar nggak lihat HP mulu, biar nggak lihat laptop mulu gitu.
Kita bisa baca buku untuk sekadar penyenang aja gitu.
Itu sih kalau dari aku, jadi sayang aja kalau ditutup.
Sendiri mungkin kan Tokoh Gunung Agung belum ada dari digitalisasinya juga ya.
Juga atau websitenya juga aku lihat-lihat belum ada kan kayaknya.
Mungkin bisa kali ya supaya dikembangin lagi.
Terus kayak bisa collab sama dunia digital juga gitu.
Supaya toko buku Gunung Agung ini juga nggak tutup gitu.
Tak hanya pengunjung, rencana penutupan usaha Toko Gunung Agung.
Yang telah berdiri sejak tahun 1953 ini juga disayangkan oleh penerbit.
Gunung Agung tentunya adalah salah satu mitra terbaik kami gitu ya.
Selain toko-toko buku yang lain.
Pasti ada terdampak juga.
Artinya kita berkurang sekian persen gitu yang biasanya dijual di Gunung Agung sekarang kan enggak.
Beginilah suasana lantai 3 dari toko Gunung Agung yang menjajakan beragam jenis buku-buku fisik.
Memang terlihat sepi, namun ada saja yang mampir untuk sekedar membaca.
Ataupun membeli buku maupun peralatan sekolah dan kantor.
Tidak dapat dipungkiri bahwa digitalisasi memang menjadi penyebab.
Dari sepinya toko-toko fisik dari peminat.
Pengamat pemasaran Yuswohady menilai buku tidak lagi menjadi alat utama dalam mencari pengetahuan.
Literasi masyarakat meningkat, tetapi mediumnya yang bergeser.
Yakni dari buku cetak ke video visual.
Khususnya bagi kaum milenial dan zilenial.
Kebutuhan akan buku akan tetap ada, namun cara membelinya ikut bergeser, yakni melalui marketplace.
Akibatnya adalah karena Gunung Agungnya sendiri yang tidak bisa adaptasi gitu ya.
Jadi banyak pemain pemain mainstream di toko buku ini karena kesuksesan di masa lampau itu agak agak comfort zone gitu ya.
Jadi untuk melakukan transformasi itu lambat, sehingga saya kira tutupnya toko buku ini adalah konsekuensi dari kelambatan merespon perubahan teknologi dan perubahan konsumen.
yusuf wuhadi meramalkan
Yuswohady meramalkan.
Pasar toko buku perlahan akan menciut.
Ke depannya, keberadaan toko buku akan dikolaborasikan.
Dengan kedai kopi dan ruang publik dan rekreasi.
Yang berkaitan dengan komunitas.
Ukuran toko buku juga akan mengecil.
Karena tidak lagi memerlukan ruang simpan yang luas.
Penjualan buku akan tersegmentasi.
Dan dicetak dalam jumlah terbatas.
Sesuai dengan kebutuhan konsumen.
Desyari Tonang, Maria Oktober, Jakarta.